Tuban. Ya. Saya ikut Kang Mas. Apa iya Putra Wilatikta itu akan menjadi salah seorang di antara Wali Songo?
Kalau sampai Sunan Bonang bertemu dengan Raden Said.
Karena nanti kita akan semakin kesulitan untuk mengalahkan Wali Songo.
Kita tidak boleh membiarkan Sunan Bonang menemukan Raden Said.
Kalau perlu, kita bunuh saja Raden Said.
Supaya Wali Songo itu berkurang jumlahnya menjadi 8.
Kamu harus berhati-hati.
Jadi kamu harus menambah ilmu kesaktian.
Supaya kamu bisa mengalahkan Sunan.
Dengan meminum darah perawan.
Melalui mulut buaya.
Tolong!

Jangan terima kasih sama saya.
Berterima kasih kepada Gusti Allah.
Adik kecil ini.
Ini Tole, adekku.
Jagoan pemberani kita ini.
Namanya Toleto.
Jangan panggil saya Mbak Yu.
Umur saya masih muda dibanding jenengan.
Jadi kalau saya panggil.
Kalau boleh tahu.
Saya hanya kebetulan lewat.
Emangnya Pak Le mau ke mana?
Pak Le mau pergi ke tempat.
Empu Supa pandai besi.
Boleh saya tahu.
Rumah kami melewati arah rumah itu.
ada yang aneh ya
Melihat saya seperti itu.
Maaf, mau mencari siapa ya?
Saya mau bertemu dengan Empu Supa.
Apa beliau ada?
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa Anda mencarinya?
Saya dengar beliau ahli senjata yang hebat.
Saya ingin memesan senjata dari beliau.
Apa bisa saya bertemu dengan beliau?
Maaf, Kisanak memesan senjata seperti apa?
Ilmumu lebih hebat dariku.
Engkau bukan Empu Supatria.
Karena Empu Supatria.
Usianya pasti jauh lebih tua dari.
Allah.
Kau mencari ayahku.